Paguyuban Tunggal Rahayu di Garut, Jawa Barat ditetapkan jadi tersangka dan langsung ditahan kepolisian di tahanan Polres Garut sejak Rabu malam 16 September. Dari hasil pemeriksaan, Sutarman disangkakan pasal berlapis oleh penyidik. Selain dikenakan pasal penggunaan gelar akademik tanpa hak, Sutarman juga disangkakan pasal penipuan dalam proses rekrutmen calon anggota. Sutarman menyematkan gelar akademik yang tidak pernah diraihnya melalui sekolah formal. Tak hanya itu, Sutarman juga menipu anggotanya dengan pungutan uang tunai 100 hingga 600 ribu rupiah.
Mereka dijanjikan pekerjaan, utang lunas, hingga miliki perhiasan sebanyak 80.000 kilogram.
Dugaan terhadap peristiwa pidana lain tentunya masih banyak.
Dugaan yang bisa akan muncul, namun yang kita lihat jelas.
Dugaan yang agak kuat itu masalah lambang negara dan juga masalah mata uang.
Namun itu kita masih pendalaman.
Tapi tidak menutup kemungkinan ada dugaan pidana lain yang kita temukan.
Dalam proses penyidikan ini.
Polisi masih mendalami pasal lain yang akan dikenakan terhadap Sutarman.
Pria ini juga mengubah lambang negara burung Garuda dan mencetak uang palsu.
Hingga mengganti lafadz Bismillah dengan tambahan alif lam di depannya.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.